Eh, lu mau ke mana, Tis? Buru-buru banget.
Mau ke kontrakannya Kang Amin, mau ngecek siapa tahu dia lagi sakit.
Wah, bener juga lu, Tis.
Ya udah deh, buruan aja ke sono ya.
Kerudungan sama bajunya.
Yaudah, jalan yuk.
Mak mau ke pengajian.
Iya, Mak, Tati juga mau pulang.
Pok, Kang Amin udah ke sini belum?
Ke mana ya Kang Aminnya?
Ya jangan nanya gua kagak tahu, Tis.
Bukannya kalau orang.
Ngomong sama dirinya sendiri tuh orang begini.
Tati belum ada pesanan kue lagi nih, Mak.
Ibu.
Daging.
mak cari kue
Mateng.
Wangi.
Ayo.
mak cari kue
Makan.
mak cari kue
Sehat. Enaknya.
Nggak nyangka Mbak Surti.
Pintar mama.
Eh, lu mau ke mana, Tis?
Mau ke kontrakannya Kang Amin.
Siapa tahu dia lagi sakit.
Wah, bener juga lu, Tis.
Ya udah deh, buruan aja ke sono ya.
Pok, Tisna mau ke mana?
Mau ke kontrakan Amin.
Kayak orang penting.
Pakai dicek-cek segala.
Anterin aku ke pangkalan dong.
Taruh sini aja dulu, Po.
Saya mau nganterin Cencen ke pangkalan.
Gak usah manggil-manggil.
Saya udah lihat emak dari tadi.
Oh, seperti itu.
Saya juga punya kerudungan.
Persis kayak gini.
Oh, seperti
Itu.
Mantu saya yang beliin nasi rojak.
Katanya sih harganya lumayan mahal.
Harganya cuma 50.000 satu.
Kalau kita beli setengah lusin.
Oh, seperti itu.
Emang seperti itu, Mak.
Sendirian aja, cuy.
terima kasih mas
Bye.

rasanya prisih sih
Udah, emak suka sama kerudungnya. Terus emak juga bilang makasih.
Oh, bagus dah. Kalau mak suka kerudungnya. Ya, ya.
Pur, Kang Amin gak ada di kontrakannya.
Cari di rumahnya aja, cuy. Kan biasanya di sana.
Wah, bener kamu John. Makasih ya idenya.
Eh, gak usah diupdate.
Mbak Surti, terima kasih ya.
Sudah mau temenin saya.
Gak apa-apa toh, Bu. Kita kan tetangga.
Sesama tetangga kan harus saling bantu, bener toh?
Ikan masih ada?
Masih, abang mau makan pakai ikan goreng.
Yaudah, Tati masak dulu ya.
Yang tadi udah habis sama Tati.
Tadi kerudungan yang abang kasih ke emak.
Langsung mau pakai ke pengajian.
Mudah-mudahan bang nggak ngomel lagi sama abang.
John, Kang Amin gak ada juga di rumahnya Neng Ani.
Tenang cuy, dia pasti ada di suatu tempat yang entah ke mana.
Kamu mau aku bikinin segelas es dawet dulu?
Biar kembali seger buger.
Ojek Bunga, biar Om Pur antar.
Enggak, Pur. Kita mau jalan kaki aja.
Ada tukang ojek cupu.